Akhirnya selesai juga kerjaan.
Mbak Andin, Mbak Andin tuh kayaknya udah capek banget deh.
Istirahat aja dulu enggak apa-apa.
Tanggung, belum bersihin balkon.
Abis selesai bersihin balkon baru istirahat.
Mbak Andin iki mesti gini.
Kalau dibilangin sama Kiki mesti ngeyel.
Rasanya lejatos, nikmat.
Masakannya ini rasanya mirip sama masakannya.
Aku juga baru dapet loh resepnya dari Tante Rosa.
Pantes rasanya mirip.
Mama yang kasih resepnya.
Permisi ya, Mbak, Mas. Selamat makan. Oke. Mas.
Kerja kayak biasa, kenapa?
Bukannya mau jemput teman kamu, Michelle?
Kalau katanya teman, kenapa dia harus minta kamu yang jemput ya?
Ya terus mau siapa yang jemput kamu?
Kamu kan gak kenal sama dia.
gue selalu kaya kesabaran
Dirinya sendiri.
Udah.
Kok masih di sini?
Tadi kamu ada telpon.
Dari panti asuhan Mutiara Bunda.
Katanya besok pagi kamu diminta datang.
Kenapa setelah 4 tahun?
Mama bener-bener gak ngebayang.
Gimana kalau papa tahu semua ini?
Pasti dia akan marah besar.
Ini bukan nomornya, Ma.
Aku.
gak aktif ma
gak aktif ma
gak aktif ma
gak aktif ma
gak aktif ma
Please try again later.
gak aktif ma
Aktif, Ma.
Michelle kenapa harus minta tolong sama Mas Al ya?
Emang dia nggak tahu kalau misalkan Mas Al itu udah punya istri?
Kenapa harus Mas Al sih yang harus jemput?
Andin cuma.

Andin udah cemburu.
Terus ngambek, ribet deh gue.
Gak bisa tidur gue.
Mas juga ngapain?
Aku mau jalan-jalan sih, Mas, aku nggak bisa tidur.
Ngapain juga saya ke kamar kamu?
Gak usah GR deh.
Saya juga nggak bisa tidur kali, emang kamu doang.
Gak usah senyum-senyum.
Ketemu kamu jadi ngantuk saya.
Selamat malam, Mas.
Mama gak jadi pergi?
Setelah Mama pikir-pikir.
Kayaknya lebih baik mama nemenin kamu ya.
Jadi tadi mama udah bilang sama papa kalau mama nggak ikut ke restoran.
Makasih banyak ya, Ma.
Mama selalu ada.
Mama selalu nemenin aku setiap aku ada masalah.
Aku harus selalu dampingin Elsa.
Biar aku bisa ngelindungin dia kalau dia terancam masalah lagi.
Sekarang mau pakai ini.
Untuk apa ini?
Aku udah pesen taksi online di depan.
Sarapan dulu, Mas.
Saya nggak sempat, saya buru-buru.
Buru-buru ke mana sih, Mas?
Jemput teman kamu ya?
Aku.

Deh, gak usah aneh-aneh.
Saya masih banyak urusan yang kamu nggak tahu.
Kalau emang bener Elsa yang naruh Rena di panti ini.
Harusnya pagi ini dia muncul.

Iya, Mama lagi on the way ke rumah sakit lagi nih.
Ke tempat Tante Indira.
By the way, kamu jangan lupa ya jemput Michelle di bandara.
Lebih awal 1 jam.
Mendingan kamu duluan yang sampai.
Daripada Michelle harus nunggu.
Kasian dia nanti.
Al sebentar lagi berangkat.
Kalau aku jemput Michelle, yang jaga sini siapa?
Selesai urusan mama, kamu langsung ke panti ya.
Kamu tanya sama ibu panti, Elsa datang ke sini atau enggak?
Ma, aku takut banget, Ma.
Takut kalau sampai ketahuan aku yang buang anak Mbak Andin ke panti ini.
Udah, kamu tenang aja.
Gak ada orang yang tahu kalau kita ada di sini kok.
Mah, coba aku telepon lagi ya untuk pastiin.
Kok nggak bisa dihubungin, mah?
Mama lihat deh.
Mama terima telepon nomor yang ini bukan?
Iya, yang itu kok bener.
Elsa, itu ada pelangnya.
Coba kamu lihat, nomor teleponnya sama nggak sama yang di plang?
Nomornya beda, Ma.
Halo, selamat siang. Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Jadi gini, kemarin saya ditelepon pihak panti asuhan ini.
Perihal anak yang saya taruh 4 tahun yang lalu di panti asuhan Mbak.
Dan katanya mau ada pembaruan arsip. Itu bener nggak ya?
Maaf Bu, kami sedang tidak dalam pembaruan arsip.
Dan setahu saya kami tidak menghubungi siapa-siapa soal itu.
Masa sih, Mbak? Coba deh, Mbak.
Tolong tanya ke pengurus yang lainnya.
Setiap ada kegiatan apa pun, ataupun ada yang harus dihubungi.
Semua pengurus pasti meminta izin saya dulu, Bu.
Oh gitu ya.
Ya udah deh, makasih ya, Mbak.
Maaf, ini dengan siapa ya, Bu?
Ma, katanya nggak ada yang hubungin kita.
Udah gitu juga nggak ada pembaruan arsip.
Loh, kok aneh?
Jadi siapa dong yang telepon kamu waktu itu ya?
Ini pasti ada yang mau ngejebak aku, mah.
Dan orang itu tahu kalau aku yang ngebuang anaknya Mbak Andin di panti asuhan itu.
Ada yang kamu curigain nggak?
Aku gak pernah cerita ke orang lain selain mama.
Pak, Pak, jalan aja Pak sekarang Pak, ayo Pak.
Mama ada-ada aja sih suruh gue jemput Michelle ke bandara.
Tapi kalau Michelle nggak bakalan bisa.
Dia orangnya detail banget.
Kalau dia lihat gue pakai cincin ini pasti dia tahu kalau gue udah nikah.
baik kamu apa kabar
aku baik kok
makasih ya udah mau jemput
makasih ya udah mau jemput
Sih lo, kamu apa kabar? Baik.
Kamu apa kabar?
udah enggak apa apa biar aku aja sendiri yang bawa
Udah gak apa-apa, biar aku aja sendiri yang bawa.
Kita ke rumah sakit sekarang ya.
Aku mau ketemu sama mama aku.
Jakarta banyak gak berubah ya, Al?
Sebenarnya aku udah lama banget sih pengen pulang ke Indonesia.
Tapi karena kerjaan aku banyak, jadi ya baru.
Sekarang aku balik ke situ.
Kalau kerjaan kamu sendiri gimana?

Hai El, kamu udah jemput Michelle?
udah kok mak
udah kok mak
udah kok mak
udah kok mak
Iya, aduh, senang sekali tante bisa ketemu kamu lagi finally.
Aku juga seneng, Tante. Tante gimana kabarnya? Sehat-sehat aja kan?
As you can see, tante sehat, tante oke. Thanks.

Kamu sama Al langsung ke rumah sakit ya. Kita ketemu di sana.

Al, kamu anterin Michelle langsung ke rumah sakit ya. Kita ketemu di sana.
Kasian itu, mamanya sama Michelle udah pengen sekali ketemu.
Mas Al sekarang lagi ngapain ya? Dia udah ketemu sama Michelle belum ya? Mereka lagi ngobrolin apa? Terus ngobrolnya di mana? Apa? Biasa aja.
Kangen banget. Michelle juga kangen sama mama.
Ma, Mama sehat-sehat dong. Mama nggak boleh nggak happy. Mama harus happy. Michelle cuma punya mama.
Ada Tante Rosa yang nemenin Mama. Makanya Mama happy terus.
Tante, makasih banyak ya, Tante. No problem.
Gimana? Sehat-sehat aja kan?
Makin cantik aja.
By the way, tadi Al telat nggak jemput kamu?
Gak sama sekali kok, Tante. Gak.
Ada yang berubah dari Al, always on time.
Aku balik dulu ya. Masih ada urusan di kantor.
Masih ada urusan banget.
Pertemuan kayak gini kan nggak kejadian setiap hari. Please stay another hour, sejam lagi, mau?
Al sibuk kali, Ros. Gak apa-apa kok.
Yeah. Thank you, sayang.
Tahan sini ya. Kita pesen.
Lagi pula pasti kamu bosen makanan di sana. Let's order Indonesian food, Ma.
Tapi kira-kira makanan apa ya, Tante? Soalnya aku udah lama banget nggak makan masakan sini.
Kamu mau pesen ya?
Al mau makan apa?
Apa aja lah.
Akhirnya selesai juga kerjaan.
Mbak Andin, Mbak Andin tuh kayaknya udah capek banget deh. Istirahat aja dulu ndak apa-apa.
Tanggung, belum bersihin balkon. Abis selesai bersihin balkon baru istirahat.
Kalau dibilangin sama Kiki mesti ngeyel.
Nanti kalau Mbak Andin sakit itu piye?
Tuh matanya Mbak Andin di sininya luwes ceklong, hitam gitu.
Apa kurang tidur tuh, Mbak?
Kiki benar. Aku memang gak bisa tidur semalam.
Kepikiran Mas Al mau jemput Michelle hari ini.
Ah, masa sih? Biasa aja.
Udah, mau masuk dulu ke dalamnya.
Saya.
Ini gara-gara Mas Al nih. Kenapa sih istrinya sendiri loh dari awal udah disuruh-suruh?
Masa istrinya Sultan disuruh-suruh ngebersihin rumah?
Gak habis pikir aku sama Mas Al tuh.
Terus gimana? Kamu di sana setelah ngambil specialist kerja di rumah sakit?
Iya Tante, aku kerja di Boston.
Oh, di Boston, tetap di Boston ya. Di sekolah.
Di rumah sakit di Boston. Good, good, good.
Sebenarnya aku udah nyaman banget sih sama lingkungan di sana, Tante.
So, here I am, back for good.
Waktu aku minta Michelle pulang, dia nggak pakai mikir dua kali.
Hari itu juga dia urus pengunduran dirinya.
Dia pulang ke Jakarta, tinggalin karirnya untuk mamanya.
Terus gimana? Rencananya kamu di sini udah dapat kerjaan atau mau buka praktek sendiri?
Aku sih sekarang udah dapat kerjaan, Tan.
Dapat kerjaannya.
Manis sekali anak kamu, In.
Ya ampun, ini anak masih aja kerja.
Salah gue juga sih.
Gue yang nyuruh kan?
Apa sebaiknya gue mulai suruh Andin berhenti ngerjain kerjaan rumah ya?
Biar dia nggak capek.
Oh iya, pecah.
Gak diganti deh.
Biar dia yang ganti.
Kiki banget banget ya.
Masak semur jengkol apa yang dibumbuin sih?
Perut sampai melilit begini.
Kok nggak diangkat ya mau ya?
Udahlah ganti sendiri aja.
Kemarin aku mendadak pergi karena ada meeting dengan.
Oh, kamu kemarin ditelepon sama Al?
Kebetulan aku dapat kepercayaan buat.
Nanganin pembangunan gedung barunya Al.
Cuman kemarin pas datang meeting.
Aldebarannya nggak datang.
Jadi meetingnya harus dibatalkan.
Mungkin dia lagi sibuk kali.
Kamu mau jemput Elsa.
Papa nggak mau.
Melihat rumah tangga kalian berantakan.
Aku besok akan.
Ajak Elsa untuk tes DNA.
Kalau memang benar anak Elsa anak aku.
Aku akan jemput dia pulang, Pak.
Dan papa minta maaf ya.
Kalau Elsa pernah berbohong sama kamu.
Tapi kalau untuk.
Membuktikan bahwa anaknya ini.
Anak kamu atau bukan.
Papa rasa ini berlebihan.
Betapa Elsa sangat menyayangi kamu.
Kamu gak percaya bahwa ini anaknya?
Kamu sadar nggak?
Saking cintanya dia sama kamu.
Berantem sama kakaknya sendiri.
Kamu sadar itu?
Dulu kamu gak percaya sama Andin.
Papa nggak mau ikut campur lagi urusan kalian ya.
Semuanya nih tidak seperti yang kamu tuduhkan.
Manis, anak cantik, bobo siang yuk. Gak mau. Ya, aku gak mau kalau.
Bobo siang nanti gak kuat.
Gak mau. Rena maunya apa? Maunya sama papa. Maunya sama papa. Ya.
Nanti kalau kita setiap hari ke sana, Ncus yang diomelin sama Oma.
Ya, bobo siang aja ya.
Kalau nggak.
Ya kalau nggak mau bobo siang ketemu papa.
Gimana kalau kita jalan-jalan di taman?
Habis jalan-jalan di taman, bobo siang ya.
Bonekanya taruh dulu ya.
Ncus ambil tas sebentar.
Don't go ke mana-mana.
Rena mau jajan gak?
Mau makan roti.
Oh, mau makan roti?
Wah, di situ ada tukang roti.
Iya tuh, kita beli roti ya.
Kita beli roti.
Kita beli roti.
Ncus mau tanya dulu.
Mau beli rotinya rasa apa?
Satu, dua, tiga, empat, satu.
Mau roti coklatnya satu?
Bentar ya.
Mati.
Ntar ya, Ancus mau bayar dulu ya.
Ada uang kecil, Mbak?
Saya cuma ada itu doang.
Ya.
Kalian ini penculik ya? Bisa-bisa yang ngambil anak saya.
Lepasin Rena gak?
Enak aja, udah jelas-jelas kami orang tuanya.
Ayo, Bu, cepat kita pergi, Bu.
Enggak. Ayo sayang. Tante.
Ini mereka penculik ini.
Dia mau nyulik anak asuh saya.
Lihat, lihat, saya pakai seragam suster.
Mbak ini sengaja pakai baju baby sister.
Dia penculik anak-anak.
Ya, betul betul. Dia ini pasti sindikat penculikan.
Bukan, bukan, saya beneran babysitterin anak.
Bukan, saya bukan penculik. Mereka yang penculik, beneran.
Saya beneran babysitternya.
Udah minggir kamu.
Kalian ini pasti penculiknya.
Saya kenal orang tua anak ini.
Enak aja, kami ini udah jelas-jelas orang tuanya.
Oke, kalau kalian orang tuanya, sekarang saya tanya.
Anak ini tinggal di mana?
Kami tinggal di perumahan Siliwangi.
Dan kami gak ada urusan sama kalian.
Oke, pergi, Bu. Berhenti, diam dulu.
sekarang saya tanya
Berarti ini penculiknya. Sini Rena, lepas, lepas, lepas, lepas.
bawa dia ke mana
dimana nih pak
Kalau tempat umum jangan biarin Rena sendiri ya.
Om Baik. Iya.
Kamu yang tenang ya.
Ya Allah, kalau Rena diculik gue harus ngomong apa?
Gue harus tanggung jawab gimana sama Pak Bos dan juga Andin.
ya allah andin
Aku.
Aku.
Ya Allah, Andin.
Makanan baru datang.
Kamu makan dulu di sini.
Al kenapa ya?
Kok dia khawatir banget gitu?
Kok kayak suara.
Astagfirullahaladzim, Mbak Andin.
Aku gak bisa, aku gak kuat ini, Ki.
Ya Allah, tolong jaga Andin ya Allah. Jangan sampai dia kenapa-napa.
Ki, tolong Ki, aku udah gak kuat, Ki. Ayo Mbak, pegang terus Mbak, jangan dilepasin tangan Kiki. Ah, Mbak. Ki, aku gak kuat.
Waduh, tumben-tumbenan amat Pak Bos.
Dateng-dateng loncat dulu kayak Superman.
Pasti ada sesuatu, sesuatu.